Siapa yang nggak pernah mengkonsumsi coklat?
Dari kalangan anak-anak hingga dewasa pasti pernah mengkonsumsi coklat.
Bahkan coklat dikenal bisa meredakan stres untuk orang dewasa.
Namun masih sedikit orang yang mengetahui proses pembuatan coklat.
Dari buah kakao seperti yang ada di samping saya.
Hingga menjadi beragam aneka makanan yang bisa dikonsumsi.
Penasaran mau lihat prosesnya? Yuk ikutin terus.
Inilah salah satu perkebunan kakao yang terletak di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan.
Kebun kakao ini merupakan kebun Suhardi yang diurus sendiri oleh Suhardi.
Saat ini saya berkesempatan untuk melihat proses panen buah kakao. Iya.
Hingga menjadi biji kakao yang siap diolah di pabrik.
Menjadi coklat yang siap dikonsumsi.
Bapak, kualitas kakao yang udah layak untuk dipetik itu seperti apa,
Nah, saya itu ini.
Ini Bu sudah mending agak diputik ini, Bu.
Ada kulitnya sudah Warnanya sudah agak kuning-kuningan ya? Kuning-kuningan.
Ini tadi petik, Bu.
Kalau warna yang seperti ini tuh gimana? Itu
Itu masih matang, Bu, masih lama itu.
Prosesnya masih 2-3 bulan itu baru.
Ya. Kalau begini Bu, ya, air putih, ya, cat putih.
Gunting, potong sampai sini.
Tidak boleh, Bu. Karena kalau habis begini.
Kadang itu pertumbuhan bunga, Bu.
Ya, tidak mau keluar kalau rusak ini.
Setelah dipetik, selanjutnya buah kakao dibelah untuk diambil isinya.
Proses ini dikenal dengan nama sortasi.
Dari posisi saya Bu.
Biji-bijinya kita masuk ke sini, Bu.
Lalu kita tekan ini.
Otomatis bubaknya pecah.
Kagak.
Lumayan ini ya, Pak.
Agak berat ya, tapi udah cukup ya, Pak?
Ya, udah cukup.
Kita kasih masuk ke karung, masukkan dalam karung.
Oh, jadi untuk memecahkan kakao ini itu kita bisa pakai ini.
Bisa pakai ini juga, Pak?
Bisa, Pak, pakai pukul.
Bapak sehari-hari pakai apa untuk memecahkan kakao? Kadang pakai balok, pakai tungku, pakai.
kadang pakai bolok pakai tubuh pakai belung ini kan
Pakai kayu.
Kalau lembe, Bu, cara bungkusnya lembe, jadi seperti.
Ya, insya Allah.
Untuk memukulnya itu ada teknik khusus nggak sih, Pak? Atau bisa bebas saja mukul?
Bisa bebas, Bu. Yang penting.
Kita tenaga.
Kalau kita pukul dengan lembek ya, itu masih.
itu lebih bagus ya
Ini lebih bagus ya.
Sudah melewati panen serta sortasi buah, maka selanjutnya dilakukan pengeringan.
Sebelum dikeringkan, biasanya harus melewati fase fermentasi.
Tapi jarang sekali petani kakao Indonesia melakukan fermentasi.
Alasannya, waktu yang dibutuhkan cukup lama.
Hingga 4 sampai 8 hari.
Bapak bisa dijelaskan nggak ini udah berapa hari dijemur?
Kalau ini kurang lebih sekitar 2 hari jemur.
Butuh waktu berapa lama lagi untuk sampai bisa diolah menjadi produk jadi?
Untuk diolah itu untuk apa? Itu adalah standar kadar air 7 sampai 8%.
Nah, untuk mencapai kadar air 7-8% itu membutuhkan waktu penjemuran dengan cuaca cerah.
Normal itu sekitar 4.
4 hari itu baru bisa diolah ya ke pabrik ya?
Sudah bisa di.
Biji kakao yang sudah melewati proses tadi akan diolah di pabrik.
Biji kakao akan disorting atau dipisahkan yang berkualitas baik dan yang tidak.
Selanjutnya, biji tersebut akan disangrai hingga matang.
Proses ini dikenal dengan istilah roasting.
Daging biji dan kulit ari dipisahkan.
Disebut dengan proses winnowing.
Kemudian akan dihaluskan menjadi pasta.
Setelah dilakukan fine grinding, selanjutnya dipisahkan antara bungkil kakao dengan lemaknya atau press lemak.
Proses tempering, pengecekan suhu sebelum coklat dicetak dan dikemas.
Dan coklat siap dikonsumsi.
Mentari Detanzil, Jimmy Chandra, Pinrang, Sulawesi Selatan.